Gelaran ajang otomotif Gaikindo Jakarta atau GJAW 2023 kembali digelar pada 10 hingga 19 Maret 2023 mendatang.
Tak hanya pameran otomotif, GJAW 2023 juga menghadirkan Festival Makanan Nusantara dan konser musik dari beragam artis tanah air dan internasional.
Coba tebak saya ada di mana nih? Kalau Anda menebak saya ada di gelaran Gaikindo Jakarta Auto Week, Anda benar.
Karena di belakang saya ini ada deretan mobil-mobil premium kelas atas.
Tapi selain saya nanti akan keliling nih di sekitar pameran, saya juga akan mengajak Anda untuk ke food festival.
Kemudian nanti kita akan menyaksikan konser. Penasaran kan? Langsung aja.
Ada yang berbeda dari gelaran Gaikindo Jakarta Auto Week kali ini.
Mengangkat tema otomotif X Lifestyle, gelaran yang melibatkan 60 merek kendaraan otomotif dari berbagai tipe.
Dan beragam aksesoris ini juga menghadirkan beragam hiburan mulai dari festival makanan.
Indonesian Authentic Food Festival, hingga konser musik bertajuk Jakarta Konser Week yang menghadirkan beragam artis ternama dalam negeri.
Pada Festival Makanan Indonesia Authentic Food Festival, beragam makanan khas Indonesia dapat Anda nikmati.
Mulai dari makanan berat seperti soto, tahu campur, hingga beragam olahan dessert seperti es durian.
Kita hari ini udah jalan-jalan nih ngeliatin mobil, terus makan di Indonesia Authentic Food Festival.
Jadi di sini tuh banyak.
Sekali sebetulnya makanan otentik khas Indonesia.
Nah, saya itu pilihan saya jatuh pada empal gentong khas Cirebon sama durian nih.
Mantep banget ya.
Kapan lagi nih makan durian di acara otomotif ya kan?
Nah, habis makan kita akan langsung ngajakin kalian semua nih nonton konser yang akan berlangsung sebentar lagi nih.
Jadi kita bakar kalorinya goyang kali ya di konser, menarik kan?
Yuk kita makan dulu.
Tak jarang pengunjung yang datang ke event Hijau 2023 ini hanya untuk menonton konser artis idolanya.
Berhasil menggebrak panggung Jakarta Concert Week.
Ada preview sedikit karena kita malam ini juga bawain lagu yang beberapa jarang.
Kita habis latihan kemarin, kita coba spill beberapa lagu-lagu nostalgic Maliq gitu.
Jadi ini salah satu road to kita.
Authentic Food Festival. Tujuan kami, pengunjung dapat menikmati launching inovasi dan promo terbaik dari industri otomotif sekaligus lifestyle.
Di satu waktu.
Event Gaikindo Jakarta Auto Week atau GIJAW 2023 ini akan digelar hingga tanggal 19 Maret 2023 dengan